Informasi berikutnya, Wali Kota Medan Bobby Nasution menjawab soal rencananya maju di Pilgub Sumut 2000.
Bobby mengatakan insya Allah akan maju pemilihan gubernur usai menghadiri apel operasi keselamatan Toba 2024 di Polda Sumut.
Ketika ditanya apakah ada kemungkinan dirinya maju di Pilgub Jakarta, Bobby hanya tersenyum dan menyebut lokasinya di Sumatera Utara.
Menantu Presiden Joko Widodo itu juga mengatakan pemilihan masih lama.
Wakil Presiden yang juga Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka ikut mengomentari adiknya Kaesang Pangarep yang jadi.
Salah satu kandidat wali kota Solo. Meski Gibran mengaku belum mendengar isu ini, ia mengaku tidak ada pembicaraan internal dalam keluarga.
Gibran meminta kepada warga untuk menilai.
Terkait keinginan Kaesang maju pilkada, Gibran tak ingin banyak komentar.
Tapi kalau pembicaraan terkait dengan ini dengan Mas Kaesang mungkin sudah pernah?
Nggak ada yang mengerucut ke sana.
Dulu kan pernah mengatakan bahwa Mas Kaesang ingin ke eksekutif ya, kalau Mas Gibran dulu pernah.
Apakah ini juga tindak lanjutnya nanti seperti itu?
Ya ditanyakan ke orangnya langsung aja.